Siapa yang suka durian? Nah, di Surabaya, Jawa Timur, untuk memperingati Hari Pahlawan digelar.
Lomba makan durian di sebuah lokasi di Jalan Progo, Surabaya pada Rabu sore. Tidak tanggung-tanggung,
Ada 500 durian yang disiapkan oleh panitia. Durian yang disajikan adalah produk lokal.
hasil dari perkebunan petani di Lumajang. Dua, satu, mulai. Ayo, Pi. Ya. Perlombaan ini cukup seru. Dalam satu sesi diikuti
Lima orang peserta. Panitia memberikan batas waktu 30 menit untuk menghabiskan satu buah durian.
Peserta memulai lomba dengan membelah sendiri buah durian yang akan mereka makan. Karena untuk
Menyemarakan peringatan Hari Pahlawan, pemenang lomba akan mendapatkan hadiah buah durian Lumajang.
Dari panitia. Ya, hobi saya, hobi. Karena 3 tahun nggak makan durian. Suka durian. Ini nggak sampai 3 menit ini tadi makannya. Ya.
Memang sering makan durian sendiri? Sering. Biasa di Istana Durian. Enak, enak. Kecil tapi banyak ini.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh. 10 di sini kecil sama ini loh. Sebelumnya pernah sering ikut lomba-lomba gini? Oh, nggak pernah. Nggak pernah.
Inilah beberapa olahan mendoan hasil kreasi.

Mendoan yang digelar SMK Swagaya 2, Purwokerto, Banyumas, Jawa Tengah, Rabu pagi.
Berbagai kreasi mendoan ini disajikan dalam wadah lengkap dengan sambal kecap.
Untuk menarik para juri, sajian mendoan ini juga dihias.
Penilaian juri tidak hanya berdasarkan rasa mendoan, namun juga dalam penyajiannya.
Untuk tetap menjaga protokol kesehatan, selain menjaga jarak, setiap kelompok hanya diikuti oleh 3 siswa saja.
Peserta diberi waktu 1 jam.
Untuk membuat mendoan hingga menyajikannya.
Meski diberi waktu terbatas, hampir semua peserta terlihat mahir membuat mendoan.
Yang modalnya besar-besar, juga muncungnya juga banyak. Terus ada kiat khusus nggak?
terus ada ketiga mendoannya ada yang khusus
Ada yang khusus? Ada. Ini mendoan yang segitiga.
Nanti di.
Bentuk lagi melestarikan budaya, terus mewarisi sosial budaya.
Untuk nguri-nguri budaya.
Yang ada di daerah di mana di Banyumas untuk berrekreasi dengan mendoan.
Sehingga anak-anak didik kami ke depannya bisa membuat sesuatu jenis makanan yang baik.
Selain untuk melestarikan warisan budaya leluhur Banyumas,
Festival ini juga untuk memeriahkan penetapan mendoan sebagai warisan budaya tak benda.
Oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan beberapa waktu lalu.
Liputan CNN Indonesia.